Ya, dugaan korupsi bukanlah satu-satunya masalah yang membayangi KTP elektronik.
Pasokan belangko kosong yang sudah habis sejak tahun lalu.
Dan rancunya kontrak sistem perekaman data juga menjadi kendala yang terus melekat dalam pengadaan iktp.
Proses perekaman kartu tanda penduduk elektronik masih terus dilanjutkan.
Setidaknya hingga 23 Desember 2016 lalu, 171 juta orang sudah melakukan perekaman data KTP elektronik.
Sisanya, 11 juta orang belum melakukan perekaman data.
Sedang 4 juta orang lainnya berada di luar negeri.
Direktorat Jenderal Kependudukan yakin jumlah tersebut akan terus berkurang.
Karena sejak Desember 2016 sampai Maret 2017, perekaman data iktp terus berjalan.
Akan tetapi, terus berjalannya perekaman tidak berarti proses pemberian iktp kepada warga dapat dipercepat.
Hingga kini, masih banyak warga yang harus menunggu lama karena tidak adanya belangko iktp.
Ditjen Kependudukan dan Catatan Sipil Kementerian Dalam Negeri pun telah melelang tender untuk belangko iktp.
Sayangnya jumlah tender baru mencakup 25 juta lembar belangko.
Angka ini sesuai dengan target pemberian iktp tahun ini.
Kendala yang dihadapi tidak hanya berhenti di situ.
Data penduduk yang sudah terekam dalam sistem iktp sejak akhir tahun lalu.
Belum bisa diverifikasi menjadi data tunggal kependudukan.
Hal ini karena pemerintah.
Belum sepakat soal harga dengan perusahaan yang menyediakan layanan pemeliharaan.
Dia tidak mampu.
Artinya tidak mau melakukan maintenance kalau kontraknya tidak ada.
Maka hari ini, sekarang ini, kita sedang
Kita sudah lock semua sistem itu.
Sehingga tidak bisa diganggu yang sudah ada ini.
Tidak bisa diganggu lagi.
Dengan berbagai kendala yang dihadapi oleh Kemendagri ini,
Kepastian kapan warga akan menerima kartu tanda penduduk mereka.
Semakin tidak jelas.
Padahal keberadaan kartu identitas ini penting.
Untuk menunjang operasional warga sehari-hari.